Presiden Joko Widodo telah melantik 5 anggota Dewan Pengawas KPK pada 20 Desember yang lalu. Kelima anggota Dewan Pengawas itu merupakan struktur baru di KPK. Senantiasa akan menjalankan tugas dan wewenang saya ini. 5 anggota Dewan Pengawas KPK telah dilantik Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta pada 20 Desember lalu. Kelima anggota Dewan Pengawas itu terdiri dari
Tumpak Hatorangan Panggabean yang merupakan mantan pimpinan KPK.
Harjono yang merupakan ketua DKPP.
Hakim Albertina Ho, mantan Hakim Agung Artidjo Alkostar,
Dan peneliti LIPI Syamsuddin Haris.
Kelima anggota Dewan Pengawas itu merupakan struktur baru di KPK.
Pakar hukum pidana Abdul Fikar Hajar mengatakan,
Keberadaan Dewan Pengawas KPK tanpa sistem yang baik dinilai justru akan berbahaya.
Sistem yang dimaksud adalah aturan undang-undang yang tegas.
Sehingga meminimalisir adanya penyalahgunaan wewenang.
Abdul Fickar Hadjar juga sempat meminta publik mempertanyakan.
Perubahan sikap Syamsuddin Haris yang awalnya menolak keberadaan Dewan Pengawas.
Dan kini menjadi salah satu anggota Dewan Pengawas.
Karena ada aturan yang mengancam dia akan dihukum 5 tahun.
Kalau bertemu dengan pihak-pihak yang diperiksa oleh KPK.
Maka mereka nggak berani apa-apa. Ya.
Diciptakan sistem orang istilahnya buruk seperti apa pun.
Kan masuk ke dalam sistem itu bisa menjadi baik.
Akan dijaga oleh sistem itu.
Kalau sekarang kan terbalik.
Masuk dewas tidak ada aturan yang menjaganya.
Tidak ada aturan yang membatasi dan sebagainya.
Karena itu kalau orang-orangnya tidak punya integritas.
Tidak mustahil Dewas ini akan menjadi lembaga yang salah gunakan.
Bahkan itu tadi yang saya bilang.
Bisa menjadi alat untuk menggigit KPK ke depan.
Sementara menurut pakar hukum tata negara Muhammad Hurul
perubahan undang undang kpk yang melahirkan kpk yang terkenal di indonesia
Yang melahirkan Dewan Pengawas adalah langkah yang tepat.
Rully menambahkan adanya Dewan Pengawas merupakan kajian dari kepemimpinan KPK sebelumnya.
Yang dianggap berpotensi menyalahgunakan kekuasaan.
Meskipun kita memahami bahwa ada KPK yang dipimpin oleh pimpinan KPK.
Ketua dan pimpinan.
Tetapi undang-undang ini menghendaki bahwa perlu ada organ baru namanya Dewan Pengawas.
Dewan pengawas itu sebetulnya tidak mengambil alih.
Melakukan fungsi pengawasan.
Tetapi diberi tugas tambahan.
Untuk melakukan supervisi.
Karena kalau izin dipegang oleh pimpinan.
Dia yang melaksanakan, dia mengambil keputusan.
Dalam konteks kita bicara kekuasaan.
Maka abuse of power itu sangat bisa terjadi bagi siapa pun.
Pimpinan KPK baru dan Dewan Pengawas KPK itu diharapkan bisa bekerja sama secara baik.
Dan semakin memperkuat pencegahan praktik rasuah di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, Indonesia Pekan ini juga masih membahas soal Dewan Pengawas KPK.
Setelah lama ditunggu, Dewan Pengawas KPK telah dilantik dan juga tampil ke publik.
Terdiri dari mantan pimpinan KPK, hakim hingga peneliti LIPI.
Kelima sosok Dewan Pengawas dinilai memiliki rekam jejak yang cukup baik.
Dewan Pengawas dengan wewenang yang luar biasa.
Kini menjadi ujung tombak kegiatan pemberantasan korupsi di negeri ini.
Bagaimana kemudian Taji
KPK di bawah undang-undang yang baru dan juga di bawah pimpinan.
Dan juga ada Dewan Pengawas KPK.
Ke depan kita akan bahas malam hari ini masih dalam topik Indonesia Pekan ini.
Bersama dengan Bang Kurnia Ramadana, peneliti dari ICW.
Selamat malam, Bang Kurnia.
Terima kasih sudah hadir di Prime News dan ada Bang Ray Rangkuti.
direktur eksekutif dari lingkar madani indonesia
Selamat malam, Bang Rey.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin ke Bang Ray Rangkuti dulu.
Kalau kita lihat respon terhadap sosok person to person ya.
Dari Dewan Pengawas KPK tampaknya cukup positif ini, Bang Ray Rangkuti.
Apakah menurut Anda itu bisa menyelesaikan?
Perkara, masalah ataupun keraguan yang selama ini mengikuti adanya KPK di bawah undang-undang yang baru itu atau bagaimana?
Tidak, karena eksekutornya tetap komisioner.
Masalahnya kan komisioner itu yang kewenangannya dibagi ke dewan pengawas.
Dewan pengawas ini hanya mengambil izin izin administratif.
Tapi tidak bisa memaksa supaya sesuatu pekerjaan diselesaikan.
Nggak bisa mereka.
Nggak bisa juga memilih kasus supaya satu pekerjaan dilakukan.
Nggak bisa juga mereka menerima kasus yang kasus itu minta supaya diselesaikan oleh komisioner.
Jadi ujung tombak.
Ujung tombak penyelesaiannya tetap di komisioner.
Tapi kan Dewan Pengawas juga punya wewenang kan, Bang Rey?
Justru itu masalahnya.
Karena mereka punya wewenang dalam kerangka untuk membatasi kewenangan komisionernya.
Kok tiba tiba kita mengatakan dengan orang orang kayak begini KPK makin kuat, makin kuat.
Bagaimana institusinya melarang dia melakukan sesuatu kok.
Yang hanya dilakukan oleh dia itu kalau komisioner minta izin.
Untuk A, B, dan Z.
Itu terserah dia mau ngasih C.

Minta supaya kamu selesaikan kasus ini.
Justru kalau itu dilakukan oleh komisioner dewan pengawas.
Dan pengawasnya bermasalah.
Karena mereka memaksa orang lain untuk melakukan tindakan.
Di mana mereka nggak memiliki kewenangan.
Untuk melakukan tindakan itu.
Makanya dewan pengawas ini tidak akan menerima kasus.
Sifat mereka itu pasif.
Tidak boleh juga mendorong kasus.
Sifat mereka itu pasif.
sekalipun misalnya nanti ada permintaan dari komisioner
untuk sebuah kasus dilakukan oleh dewan pengawas
untuk melakukan kasus itu pasif
untuk melakukan kasus itu pasif
untuk melakukan kasus itu pasif
Dilakukan penyelidikan atau penyadapan.
Dan diberi izin oleh dewan pengawas.
Untuk melakukan penyadapan ataupun penindakan misalnya.
Tapi kalau komisionernya menyelesaikannya 3 tahun.
Mereka nggak bisa ngapa ngapain juga.
Meskipun kemudian nama-nama yang dipilih.
Menurut sebagian publik.
Orang orang baik ini berada dalam tempat.
Sebuah organisasi yang jenis kelaminnya nggak jelas.
Dibilang dia eksekutor, tidak.
Dibilang dia pengawas betul tidak.
Gitu loh kira kira.
Jadi apa jenis kelamin? Nggak jelas.
Nah, sebab kalau disebut dia dewan pengawas toh.
Sebagian dari langkah langkah pro justisia.
Ada di dalam dirinya.
Tapi kalau disebut dia pro justisia.
Tapi dia nggak boleh melakukan eksekusi.
Eksekusi tetap harus nanti dilakukan oleh komisioner.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Orang orang baik ini.
Masuk dalam sebuah sistem.
Dalam sebuah organisasi.
Yang jenis kelaminnya nggak jelas.
Ya mau diapain gitu loh kira kira.
Jadi pengaruh mereka tidak akan signifikan, Bang Rey.
Saya pikir satu-satunya yang mungkin membuat kita.
Bahwa mereka akan mempergunakan kewenangan.
Yang ada pada diri mereka secara objektif.
Tapi nggak bisa namanya yang mendorong.
Pemberantasan korupsi lebih bagus.
Kemudian pemberantasan korupsi akan makin kencang.
Itu semuanya nanti sangat tergantung pada komisioner.
Kalau komisioner misalnya.
Lihat lagi ketentuan undang undangnya.
Baru menyelesaikan kasus 5 tahun, 6 tahun.
Mereka nggak bisa ngapa-ngapain.
Karena pasti mereka hanya bisa mengatakan.
Apakah 5 tahun itu logis atau tidak?
Paling itu aja yang mereka evaluasi. Oke.
Bang Kurnia, pandangan Anda soal.
Dewan Pengawas KPK ini.
Icw ini masih menggugat secara formil ya undang undang KPK.
Artinya gimana nih menurut Anda?
Ya, memang sekarang negara sedang memainkan.
Skenario usang ya.
Dengan meletakkan orang-orang baik.
Seakan akan dipertontonkan ke publik.
Kita sudah memilih lima orang berintegritas.
Rekam jejak yang baik, terus apalagi yang dipersoalkan?
Padahal saya sepakat dengan Mas Rey tadi.
Dikasih motor tahun 70-an.
Disuruh ikut MotoGP.
Kita paham lima orang ini punya track record yang baik.
Tapi konsep kelembagaan dewan pengawas itu.
Misalnya yang pertama.
Kalau teoritik kan KPK ini lembaga negara independen.
Konsep pengawasan itu harus.
Dengan membentuk lembaganya sendiri.
Tapi KPK selama ini sudah menunjukkan ke publik.
Sudah membentuk sistem pengawasan.
dengan adanya deputi pengawasannya
Deputi pengawas internal.
Kalau merujuk pada undang-undang lama.
tiga puluh tahun dua ribu dua
Clear sekali soal pengawasan KPK.
Keuangan ada BPK.
DPR bahkan punya kewenangan luar biasa.
Dengan hak angket yang disetujui oleh MK.
Presiden kapan saja bisa memanggil KPK.
Untuk mengevaluasi kinerja.
Pengawasan seperti apa yang diharapkan lagi oleh negara begitu?
Justru dengan hadirnya dewan pengawas.
kalau kita menelisik lebih jauh undang undang nomor sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas

Diberikan kewenangan untuk memberikan atau tidak memberikan izin.
Tindakan pro justisia KPK.
Di lain hal, Dewan Pengawas ini kan bukan lembaga penegak hukum.
Apa otoritas mereka untuk memberikan atau tidak memberikan izin?
Selain dari itu, kalau dilihat lebih jauh lagi.
Penindakan KPK ke depan akan semakin lambat dan sangat birokratis.
Kalau selama ini karena KPK lembaga negara yang extraordinary.
Sehingga setiap tindakan pro justisia tidak harus mendapatkan izin, kali ini harus mendapatkan izin.
Bagaimana konteksnya kalau ada operasi tangkap tangan yang membutuhkan tindakan cepat?
Tentu itu tidak bisa lagi dilakukan oleh KPK.
Sehingga kita berkesimpulan dengan Pak Jokowi melantik Dewan Pengawas pada hari Jumat yang lalu.
Ini sebenarnya tidak salah jika publik menilai bahwa presiden sedang melemahkan KPK.
Bahkan dengan hadirnya undang-undang KPK baru.
Ada upaya terstruktur dan sistematis dilakukan oleh pemerintah dan DPR.
Memang ingin meniadakan kelembagaan KPK Oke, jadi bukan soal.
Bukan masalah orangnya ya.
Orang di dewan pengawas, tapi organnya.
Siapa pun yang diberikan otoritas menjadi dewan pengawas.
Sebenarnya tidak akan merubah sedikit pun keadaan KPK pasca Undang-Undang KPK baru.
Salah paham banyak orang ini.
Orang berpikir bahwa eksekutor ini adalah dewan pengawas.
Eksekutor itu tetap adalah komisioner.
Kalau komisionernya sebagus dewan pengawas ini.
Itulah kira-kira.
Ketua komisionernya saja pun masih merangkap jabatan sebagai anggota polisi.
Lantas saya mau berbicara apa gitu?
Mestinya yang dievaluasi oleh dewan pengawas pertama kali yang ini gitu loh.
Anda pilih dong mau KPK apa mau polisi.
Kan kira kira gitu.
Nggak boleh rangkap jabatan.
Sebab nanti polisi ini juga bisa jadi objek penyelidikan mereka.
Karena itu Anda harus selesaikan.
Kalau ini dulu nih.
Inilah sebetulnya gerbang pertama ya komisioner ini.
Tapi kalau komisionernya saja.
Ketuanya saja adalah.
Menjabat juga sebagai polisi.
Bagaimana kita mengatakan itu?
Itu yang pertama.
Tapi sekalipun kita mengatakan bahwa.
Gerbang pertamanya ini adalah komisioner ini.
Tapi sebagian dari kewenangan mereka juga sudah berada di dewan pengawas.
Itu susahnya gitu loh.
Jadi ini mau kencang.
Bisa ditarik oleh dewan pengawas.
Jangan kencang-kencang dong.
Kira-kira begitu ya.
Didesak oleh dewan pengawas.
Mereka bisa mengatakan.
Jadi ke depan KPK ini bagaimana?
Bang Rey dan juga Bang Kurnia.
Ada dewan pengawas.
Ada komisioner ini akan bagaimana?
Kalau kita buat asumsi.
Penyelesaian kasus kasus korupsi.
Belum lagi nanti ini hubungannya dengan presiden.
Sebab ini dewan pengawas.
Nggak ada ini yang ngawasin dia.
Itu pun pakai asumsi.
Karena di undang undang itu disebutkan.
Presiden tidak mengawasi dewan pengawas.
Hanya karena mereka dibentuk melalui presiden.
Pejabat apa namanya ya.
Institusi publik saat ini.
Yang dibentuk langsung oleh presiden.
Hanya dewan pengawas ini.
Kita bisa mengatakan mereka bertanggung jawab.
Presiden bisa saja mengatakan.
Dewan pengawas jangan kencang kencang.
Misalnya gitu ya.
Atau bisa saja presiden mengatakan.
Yang itu dong.
Melalui dewan pengawas.
Dewan pengawas nanti ke.
Itu pun kalau komisionernya mau.
Kan kira kira gitu.
Jadi inilah nantinya.
Itu yang saya sebut tadi ini.
Kalau kita lihat struktur KPK yang sekarang.
Model pengangkatan mereka.
Yang terjadi sebetulnya.
Semua sekarang orangnya presiden.
Jadi kalau presidennya nggak kencang-kencang.
Sama gerakan anti korupsi.
Ya sudah lembek aja nih semua gitu.
Sebaliknya kalau presiden kencang.
Tapi kalau dua lembaga ini juga.
Tidak bisa juga.
Seperti yang dibayangkan oleh presiden.
Kita melihat satu suasana.
Keinginan presiden untuk melakukan.
Pemberantasan korupsi itu.
Bang Kurnia, bagaimana Anda melihat?
Pemberantasan korupsi ke depan.
Dengan undang undang yang baru.
Dibawa KPK.
di bawah undang undang yang baru
Dengan sistem yang saat ini ada?
iya tahun dua ribu sembilan belas
Kita ICW mengatakan bahwa.
Ini tahun paling suram.
Bagi pemberantasan korupsi.
Karena ke depan KPK.
Tidak lagi menjadi ujung.
untuk pemberantasan korupsi di indonesia
Untuk pemberantasan korupsi di Indonesia.

Memang dilemahkan secara sistem.
Dan juga secara kepemimpinan.
Saya ingin meneruskan kata-kata Bang Ray tadi.
Bagaimana kita melihat
Lima komisioner KPK ke depan.
Akan membawa KPK ke arah yang lebih baik.
Sementara ketua KPK-nya.
Pak Komjen Firly adalah.
Terduga pelanggar kode etik dulu.
Ketika bekerja di KPK.
Dan saya sepakat harusnya itu menjadi.
Prioritas utama dari konsep.
Dari dewan pengawas ini.
Selain dari itu kita mencatat ada lima.
Sebenarnya alasan kita menolak pimpinan KPK baru.
Salah satu komisioner KPK ini.
Sebenarnya tidak bisa dilantik.
Karena undang-undang KPK baru menyatakan.
Untuk dapat diangkat menjadi pimpinan KPK.
Minimal berusia 50 tahun.
Masih berusia 45 tahun.
Apa landasan Kepres?
Ketika melantik Nurul Gufron.
Kalau menggunakan undang undang KPK.
Undang-undang KPK yang lama.
Sudah tidak berlaku.
Per tanggal 17 Oktober.
Dan mereka dilantik beberapa hari yang lalu.
Otomatis harus merujuk pada undang undang KPK baru.
Ini menandakan bahwa.
Yaitu DPR dan juga pemerintah.
Terkesan serampangan dan lain lain.
Sehingga merugikan salah satu orang.
Yang dipilih oleh mereka sendiri.
Sehingga kita berkesimpulan.
4 tahun ke depan.
KPK tidak akan melakukan gebrakan apa apa lagi.
Dan presiden saya rasa memang menginginkan.
Kondisi pemberantasan korupsi seperti ini.
Karena sepakat tadi kata Bang Rey.
Komitmen anti korupsi dari Presiden Jokowi.
Memang sekarang layak untuk kita pertanyakan.
Oke, kita dengarkan apa kemudian.
Ketika dilantik oleh presiden.
Apa yang disampaikan oleh.
Tupak Hatorangan Panggabean.
Ketua Dewan Pengawas KPK.
Berkaitan dengan arahan dari Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan pemberantasan korupsi di Indonesia.
ketua dewan pengawas kpk berkata dengan arahan dari presiden jokowi terkait dengan pemberantasan korupsi di indonesia
Kami harus melakukan penegakan pemberantasan.

Kami Dewan Pengawas akan memberikan fundamen yang

Untuk pimpinan KPK bisa melaksanakan secara baik.
Menjamin kepastian hukum. Gitu. Oke, saya ke.
menjamin kepastian hukum
oke bang rey dua dari nou

Bahwa dialah yang melakukan penyelidikan.

Enggak gitu. Dia.
Mungkin kalimat terakhirnya yang agak benar, kami akan memastikan bahwa seseorang itu akan diselidiki dengan proses hukum yang benar.
Itu aja sebetulnya kewenangan dewas itu.
Nggak ada hubungannya dengan mengencangkan gerakan korupsi, nggak ada hubungannya dengan membuat gerakan korupsi makin kencang.
Nggak ada. Itu semuanya nanti ada di komisioner ini.
Justru keberadaan Anda itu, dewan pengawas ini justru punya potensi membuat KPK yang mau kencang agak lambat karena urusan birokrasi.
Atau pada tingkat tertentu agak lambat karena atasan dari dewan pengawas ini adalah presiden, misalnya presiden memberi kode atau isyarat yang tidak terlalu happy dengan satu kasus yang sedang ditangani oleh KPK.
Oke, oke. Ini lebih lanjut ya Bang Rey dan juga Bang Kurnia.
Di wawancara tadi dengan Pak Tupak ini dikatakan bagaimana kemudian caranya untuk pemberantasan korupsi.
Di undang-undang menurut Pak Tumpak sudah diatur ada 6 tugas dari Dewas.
Pertama, mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang KPK.
Menetapkan kode etik pimpinan juga pegawai KPK.
Menerima laporan dari masyarakat kalau ada dugaan pimpinan ataupun pegawai KPK melakukan pelanggaran kode etik.
Melakukan persidangan terhadap orang yang melakukan dugaan pelanggaran undang-undang.
Dan mengevaluasi kinerja KPK selama satu tahun dan melaporkannya kepada Presiden, DPR, dan juga BPK.
dan diatur dalam undang undang sembilan belas nomor dua ribu sembilan belas
Apa yang membuat mereka merasa bahwa dengan keberadaan mereka KPK akan makin kencang?
Lah urusan mereka cuma dengan komisioner kok.
Justru keberadaan dewan pengawas ini adalah membirokratisasikan.
Upaya pemberantasan korupsi.
Itu yang saya sebutkan tadi.
Ini komisioner mau kencang, tapi kalau dewan pengawasnya agak ragu-ragu, nggak bisa ini kencang.
Dewan pengawasnya mau kencang, tapi mereka nggak punya alat paksa untuk memaksa supaya komisioner ini bisa kencang.
Terus gimana? Ya gini gini aja kita gitu.
Nah, oleh karena itu kalau saya pribadi sih merasa begini aja lah ukurnya.
Oke, dengan model KPK yang sekarang kita kasih mereka empat pekerjaan.
Pertama, selesaikan kasus Bank Senturi.
Selesaikan apa namanya.
Dan terakhir sekarang.
Kasus-kasus besar ya ini.
Kalau Anda tidak menyelesaikan.
Ini kan salah satu baik partai politik maupun banyak orang yang menganggap KPK harus segera dirubah itu.
Karena dianggap salah satunya nggak bisa menyelesaikan kasus kasus ini.
Nah, sekarang dengan KPK dibentuk seperti sekarang.
Seperti maunya partai politik, maunya presiden, maunya juga sebagian orang itu.
5 tahun ini.
Karena ini kan bukan.
Barang baru nih, udah ada proses penyelidikan sebelumnya kan.
Blbi bisa nggak dalam 2 tahun ini selesai?
Iktp bisa nggak ada progres dalam 2 tahun ini?
Kemudian tadi Bank Senturi, ada nggak proses?
Nah, sekarang yang mulai agak ramai adalah soal asuransi Jiwasraya.
Bisa nggak mereka selidiki?
Apakah mungkin terjadi ya pat gulipat di dalam proses ini dan seterusnya seterusnya gitu.
Ya kita tantang aja.
Itu salah satu dasarnya dahulu kan. Tapi kan.
Kalau mereka cuma mengatakan undang undang ini di KPK karena proses hukum.
Ya sadap ini sadap itu melanggar hak asasi manusia.
Nggak perlu seberat ini Anda revisi undang undang itu hanya untuk menertibkan itu.
Itu maksud saya gitu.
Tapi Anda sebetulnya mengubah.
Ya, hampir lima, bahkan mungkin 60-70% desain KPK itu dengan wajah baru.
Tentu saja targetnya harus lebih besar dari sekedar anggota KPK ini tidak hanya tebang pilih.
Kan kira-kira gitu ya. Anggota KPK-nya tidak hanya sekedar apa namanya ya mencari-cari orang.
Harus ada yang lebih besar.
Yang lebih besar itu ya salah satunya menyelesaikan kasus kasus yang kita sebutkan itu tadi.
Nah, pertanyaannya, kalau dalam 2-3 tahun ini juga nggak mampu mereka menyelesaikannya, apa dong?
Nah, kira-kira.
Oke, oke. Saya ke Bang Kurnia terakhir untuk topik soal Dewan Pengawas KPK ini.
KPK di bawah undang undang yang baru.
Bagaimana Anda melihatnya ke depan dan ICW juga sebagai pihak yang masih mengugat secara formil Undang-Undang KPK seperti apa?
Iya, tadi menarik tadi ketika Mas membacakan tugas dari Dewan Pengawas.
Dari lima tugas itu sudah ada di Undang Undang KPK yang lama.
Dengan adanya deputi pengawas internal.
Bahkan pernah memberikan sanksi kepada Abraham Samad dan juga Saud Situmorang.
Hanya satu sebenarnya tugas dewan pengawas, memberikan izin atau tidak memberikan izin.
Yang justru itu akan mengganggu proses penegakan hukum di KPK.
Dan saat ini juga kita sekarang masih bersama beberapa koalisi masyarakat sipil menggugat undang-undang KPK baru secara formil.
Karena kita menganggap banyak sekali yang berbenturan.
Antara undang undang KPK yang baru dengan undang undang terkait dengan pembentukan peraturan perundang undangan.
Dan dikaitkan dengan Undang Undang Dasar 45.
Contoh kecil saja sebenarnya.
Undang-undang KPK yang kemarin disahkan 17 Oktober itu.
Sebenarnya tidak masuk fokus DPR 2019 begitu.
Selain dari itu bahkan menarik ketika melihat, saya rasa banyak sudah di publik beredar.
Video pengesahan Undang-Undang KPK di paripurna.
Yang mana banyak sekali media memberitakan yang hadir hanya 100 orang dari 560 anggota DPR.
Tidak korum begitu.
Sehingga kita mengasumsikan ini ada problem dan harus diuji di Mahkamah Konstitusi.
Tuntutan kita agar undang-undang KPK yang baru dibatalkan dan mengembalikan undang-undang KPK seperti sedia kala.
Di sini ada trik dari pemerintah.
Dengan menghadirkan yang tadi, 5 orang dewan pengawas yang track recordnya jelas dihadapkan kepada publik.
Untuk apa lagi uji materi ke MK? Untuk apa lagi presiden mengeluarkan perpu?
Ini sudah 5 orang-orang baik.
Jadi dewas yang ada yang dipilih ini menurut Anda trik saja begitu?
Siapa pun ini trik presiden saja saya rasa.
Ini siapa pun yang ditunjuk oleh presiden tidak merubah keadaan.
Apakah mungkin 5 orang baik tersebut menjadi dewan pengawas, kewenangan dewan pengawas berubah?
Kan tidak seperti itu.
Apa mungkin lima orang menjadi dewan pengawas undang undang KPK baru berubah?
Jadi saya meminta kepada masyarakat untuk fokus pada undang-undang KPK barunya.
Tidak fokus pada lima orang yang ditunjuk oleh presiden.
Dan juga melihat track record dari lima pimpinan KPK yang dilantik ini.
Apakah publik akan yakin mereka akan memimpin KPK secara baik dan benar?
oke kita nantikan bagaimana kemudian proses ini berjalan ya bang re

Kalau menurut saya lebih cepat kalau kita buat nih kasus.
di challenge begitu ya
3 tahun.
kalau cuma tidak kita buat begitu
Kalau cuma nggak kita buat begitu.
Artinya akhir tahun mereka mengatakan kami sukses.
Untuk dua kasus, tiga kasus kan.
Kita nantikan taji KPK seperti apa, apakah betul yang dikatakan oleh Bang Rey dan juga Bung Kurnia.
Atau justru sebaliknya?
Nah, ini masih terkait dengan kasus korupsi juga, Bang Ray dan juga Bang Kurnia.
Saya ingin tanya juga nanti ke teman-teman ICW soal kemudian aliran dana rekening kasino.
Yang mengalir ke rekening kepala daerah ataupun uang dari kepala daerah.
Sebetulnya temuan dari ICW ini ataupun pernah tidak sih bahwa ini adalah hal yang baru sebetulnya?
Atau ini sebetulnya adalah korupsi modus lama?
Tapi memang susah sekali untuk atau baru kali ini saja.
Mulai diperhatikan oleh publik.
Kita bahas nanti ya, itu masih dalam topik Indonesia Pekan ini yang cukup hangat diperbincangkan.
Kita jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.